Pemerintah akhirnya mengumumkan subsidi kendaraan listrik diberikan sebesar 7 juta rupiah dan sebanyak 200 ribu motor listrik akan menikmati insentif ini.
Kebijakan ini diklaim pemerintah bisa mendorong dan juga menggerakkan ekosistem kendaraan listrik berbasis baterai di Indonesia.
Benarkah subsidi ini hanya akan menguntungkan produsen kendaraan listrik?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Umum Asosiasi Industri Sepeda Motor Listrik Indonesia, Bapak Budi Setiadi.
Selamat pagi, Pak Budi.
Selamat pagi, Mbak.
Ya, Pak Budi, tentunya.
Ya, salam sehat juga, Pak.
Ya, tentunya kabar insentif dari pemerintah ini menjadi angin segar bagi industri kendaraan listrik. Ya, terima kasih.
Dengan pengumuman ini, apakah jumlah insentif yang diberikan sudah tepat 7 juta rupiah?
Yang diumumkan kemarin oleh Pak Luhut, kemudian Pak Menteri Perindustrian, dan juga Pak Menteri SDM.
Bahwa itu sudah cukup lama kita memang mendengar dari semua asosiasi.
Dan semua APM juga sangat berharap, APM sepeda motor listrik sangat berharap bisa segera diumumkan.
Karena dengan nilai 7 juta ya kita harapkan itu sangat mendukung dan mendorong terhadap penjualan kita.
Memang berapa bulan saat masyarakat pertama kali mendengar ada rencana subsidi.
Penjualan agak terhenti, agak stuck.
Banyak yang walk in masyarakat untuk melihat bagaimana produksi dan tipe-tipe sepeda motor listrik.
Namun demikian banyak yang menunggu subsidi dari pemerintah.
Dengan besaran 7 juta kita harapkan akan mendorong dan juga sangat menguntungkan bagi produsen.
Terutama di beberapa APM yang sangat merasakan sekali ini nanti akan bermanfaat untuk meningkatkan kapasitas produksi.
Memang sudah menjadi targetnya.
Dan juga percepatan untuk penjualan kepada
Jadi kita semuanya dari APM, terutama dari Asosiasi Industri Sepeda Motor Listrik mengucapkan terima kasih kepada pemerintah yang sudah mentargetkan sekitar 200 ribu kalau nggak salah ya.
Untuk penjualan atau subsidi pertama dari pemerintah yang dengan nilai sekitar 7 juta. Demikian, Mbak.
Baik Pak Budi, apakah asosiasi juga yakin pemberian insentif ini bisa mendongkrak ekosistem kendaraan listrik?
Bukan hanya penjualannya saja, Pak, tetapi ekosistemnya ini.
Saya kira terkait menyangkut masalah ekosistem, memang kalau saya melihat dan mengikuti kebijakan pemerintah, bahwa untuk infrastruktur terutama di fast charging itu kan dibangun terutama di sekitar perkotaan dulu.
Ada di mal, ada kemudian di apartemen, kemudian di gedung-gedung pemerintah.
Dan kalau kemudian penggunaan sepeda motor listrik ini sudah demikian banyak, saya yakin ekosistem akan mengikuti.
Artinya bahwa pembangunan infrastruktur yang dibutuhkan supaya masyarakat segera trust bahwa sepeda motor listrik nanti akan bisa berjalan dengan baik.
Ya, memang salah satunya harus disiapkan beberapa fast charging di tempat-tempat umum.
Jadi tidak hanya di rumah saja, tapi pada saat mungkin masyarakat jalan itu pasti akan bisa menggunakan fast charging ini.
Jadi sejalan dengan pertumbuhan sepeda motor listrik, kita harapkan juga diikuti dengan kebijakan terutama dari pihak PLN atau kemudian swasta.
Untuk menyiapkan beberapa fast charging yang sementara ini sangat ditunggu sekali di beberapa tempat umum dan terutama mungkin di SPBU-SPBU yang Pertamina juga diperkuat dengan adanya fast charging.
Saya yakin dan itu pasti akan tumbuh bersamaan paralel.
Pertumbuhan sepeda motor listrik pastinya akan diikuti dengan pembangunan infrastruktur atau ekosistem yang mendukung untuk penggunaan sepeda motor listrik. Demikian, Mbak.
Baik, kuncinya adalah pembangunan infrastruktur seperti fast charging station seperti itu ya Pak Budi.
Dan bagaimana Anda melihat
Keberlangsungan kebijakan ini, ada beberapa kebijakan pemerintah sebelumnya yang dinilai labil begitu ya Pak.
Seperti dulu pernah tidak boleh ekspor minyak mentah, lalu dalam satu bulan dilonggarkan kembali.
Apakah kebijakan insentif kendaraan listrik ini terjamin secara jangka panjang dan sudah dipertimbangkan secara matang?
Kalau saya mengikuti perkembangan pada saat pemerintah bersama dengan beberapa asosiasi yang terkait membangun, mendevelop regulasi dari Perpres 55.
Kemudian dengan Inpres nomor 7 tahun 2022, dan termasuk beberapa turunan dari Perpres 55.
Ada peraturan di Menteri Perhubungan, peraturan kemudian dari Kementerian Perindustrian, peraturan dari Kementerian Keuangan, termasuk juga dari kepolisian.
Tentunya itu adalah sebagai konsistensi pemerintah untuk melaksanakan filosofi yang ada di dalam Perpres 55.
Adanya insentif fiskal maupun insentif yang non fiskal.
Dan diikuti juga oleh beberapa provinsi lain secara bersamaan juga sudah menurunkan pajak kendaraan untuk BBN satunya.
Jadi artinya saya melihat bahwa pemerintah sangat serius untuk mendorong baik produksinya, termasuk juga pembangunan ekosistemnya, termasuk juga adalah penggunaannya.
Kami lihat seperti sekarang ini yang sangat didorong sekali juga adalah menyangkut masalah konversi.
Karena target seperti yang disampaikan oleh beberapa.
Menteri 2 juta kendaraan listrik di tahun 2024, mungkin dengan kapasitas produksi di masing-masing pabrikan mungkin akan sulit tercapai.
Nah, untuk itu konversi juga sudah diperbolehkan dan sudah dilegalkan, ini juga sangat mendorong.
Mudah-mudahan apa yang dilakukan oleh pemerintah mungkin disambut baik oleh beberapa APM kita sebagai anggota asosiasi.
Dan kita mungkin akan bersama-sama pemerintah untuk mendorong terhadap terwujudnya pertumbuhan sepeda motor.
terima kasih pak budi

Punya multiplier effect kepada pemerintah, subsidi berkurang, subsidi BBM berkurang, kemudian polusi udara juga berkurang, dan tentunya mungkin kita akan semakin baik untuk negara kita. Demikian, Pak.
Baik, kebijakan pemerintah yang konsisten tentunya ini diharapkan oleh pelaku industri dan juga masyarakat ya Pak Budi.
Betul, Pak. Boleh Anda jabarkan data terkini terkait dengan penjualan kendaraan listrik di tanah air dan seberapa besar kira-kira potensi peningkatannya dengan adanya insentif ini, Pak?
Ya, kalau saya melihat dan mengikuti, semenjak tahun 2019, pertumbuhan atau awal itu adanya pabrik sepeda motor listrik itu sekitar 9 ya, dan sebagian itu ada assembling dari beberapa mungkin produk yang ada di beberapa negara.
Dan sekarang secara kuantitas, kalau saya lihat jumlah pabrikan sepeda motor listrik sudah mencapai sekitar angka 52. 52 pabrik itu yang sudah mengajukan SUT di Kementerian Perhubungan, artinya mereka sudah berproduksi dan sudah menjual kepada masyarakat.
Jadi dari tahun 2019 sampai dengan tahun 2023 awal kemarin sekitar 52. Itu pertumbuhan pabrikannya. Kalau untuk pertumbuhan kendaraan listriknya sendiri, sampai dengan sekarang sudah bisa mencapai 40.000.
Memang dibandingkan dengan sepeda motor yang ICE, kita masih jauh, hanya berapa persennya. Namun kami lihat dari tahun 2019 sampai dengan tahun 2023 ini, trennya naik terus, apalagi nanti dengan subsidi, saya lihat pastinya kita mengharapkan di tahun 2023 trennya akan naik tajam, dan ini akan sangat mendukung sekali dan kemudian menguntungkan kepada APM untuk adanya bisa cepat menjual kepada masyarakat.
Dan kita harapkan.
Trust dari masyarakat kepada sepeda motor listrik didukung dengan adanya Inpres nomor 7 tahun 2022, mudah-mudahan pemerintah juga segera menggunakan sehingga masyarakat akan mencontoh bagaimana transportasi yang digunakan oleh pemerintah baik untuk operasional maupun untuk inventaris-inventaris di perkantoran, baik perkantoran di pusat maupun di gubernur maupun juga di kabupaten kota. Demikian, Mbak.
Ya, banyak keraguan juga ya Pak dari masyarakat, misalnya meski sudah dapat insentif Rp7 juta.
Masyarakat khawatir industri malah menaikkan harga jualnya terlebih dahulu, dan bagaimana asosiasi menanggapi hal ini?
Saya kira harga sepeda motor listrik itu sangat ditentukan oleh kualitas baterainya.
Jadi baterai ini kan ada baterai litium yang mungkin bisa bertahan bisa sampai 60 kilo, 70 kilo sampai dengan 100 kilo.
Saya yakin dan percaya dengan adanya subsidi ini nantinya akan terjadi satu keseimbangan harga di antara produksi sepeda motor listrik ini dengan harga yang mungkin barangkali bisa terjangkau.
Karena memang dari komponen sepeda motor listrik sebetulnya yang paling mahal itu adalah komponen di baterainya.
Jadi diharapkan bahwa nantinya dengan subsidi yang diberikan oleh pemerintah ini,
Kita harapkan akan terjadi satu.
Equilibrium atau mungkin harga yang cocok untuk masyarakat.
Karena di awal memang kita juga sepakat sebetulnya kalau memang ini akan segera digunakan masyarakat.
Harganya jangan terlampau tinggi.
Kemudian tapi karena memang harga baterai yang cukup mahal.
Ada juga yang mungkin harga cukup tinggi.
Namun dengan adanya subsidi kita harapkan akan turun dan sangat terjangkau oleh masyarakat.
Ya, Pak Budi, apakah ada kemungkinan kebijakan harga eceran tertinggi ini diterapkan?
Seperti kita lihat dulu PCR.
Ini juga harganya juga tinggi-tinggi begitu ya.
Setiap produsen juga main harga seperti itu.
Apakah nanti di kendaraan listrik sendiri juga akan menerapkan harga eceran tertinggi untuk menjangkau benefit konsumen?
Saya kira kalau menyangkut masalah harga tergantung dengan komponen.
Atau kemudian kualitas baterai.
Jadi kalau komponen dari motor listrik itu sendiri mungkin kualitasnya bagus.
Kemudian juga menyangkut masalah baterainya juga bagus.
Saya kira mungkin mereka akan bisa menentukan harga.
Tapi harga rata-rata tentunya kisarannya itu bisa sekitar angka 20 jutaan.
Jadi kalau 20 juta mungkin ada subsidi 7 juta, ya berarti masyarakat tinggal menyiapkan sekitar 13 juta.
Jadi masih di bawah dengan harga sepeda motor yang ICE.
Tapi menyangkut masalah untuk yang harga yang mungkin yang tinggi maupun rendah.
Ini saya kira sangat tergantung dengan penggunaan komponen yang saya katakan tadi.
Baik, Pak Budi.
Jadi sepertinya harga akan dilepaskan ke pasar.
Dan demand akan menentukan harga pasar tersendiri.
Ya Pak Budi, jika kita bicara gambaran yang lebih luas ya Pak Budi dari pandangan asosiasi.
Seberapa siap masyarakat Indonesia bisa beralih kepada kendaraan berbasis listrik?
Saya kira tugas dari asosiasi termasuk APM dan juga pemerintah juga menurut saya sangat mendukung sekali.
Adalah memberikan edukasi kepada masyarakat.
Sebetulnya masyarakat atau kemudian.
Pemerintah mendorong penggunaan sepeda motor listrik.
Dan salah satunya memang yang sangat didorong betul adalah supaya subsidi BBM selama ini.
Bisa dikurangi dengan adanya penggunaan sepeda motor listrik yang cukup masif di masyarakat.
Berikutnya juga polusi udara.
Jadi sepanjang mungkin edukasi yang diberikan oleh semua pihak.
Termasuk juga APM, termasuk asosiasi.
Untuk mendukung pemerintah juga memberikan edukasi.
Kita semua yakin dan percaya.
Dari ketergantungan sepeda motor yang berbasis bahan bakar fosil.
Itu akan segera mengganti ke sepeda motor listrik.
Ditambah lagi dengan efisiensi ya.
Kalau menggunakan sepeda motor listrik itu.
Mungkin terkait penggunaan listriknya sangat sangat murah sekali.
Nanti kita akan coba memberikan komparasi.
Yang sering kita sampaikan kepada masyarakat.
Kalau sekian liter bensin.
Kira-kira mungkin penggunaan listriknya hanya berapa rupiah.
Nah, kalau seperti itu.
Akan terjadi perubahan kebiasaan.
Perubahan perilaku masyarakat.
Ketergantungan dari sepeda motor ICE.
Ya, Pak Budi.
Saat ini kami juga mendapatkan data.
Hanya tiga merek motor listrik.
Yang mendapatkan subsidi dari pemerintah ini.
Dan bagaimana dengan nasib merek yang lain?
Apakah mereka juga akan mempunyai kesempatan?
Kendalanya apa saja, Pak Budi?
Ya, memang saya juga mendengar dari beberapa media.
Sementara memang dari awal kita juga mendengar.
Bahwa salah satu indikator untuk pemberian subsidi itu.
Memang belum semua pabrikan sepeda motor listrik.
Sesuai di dalam peraturan Perpres 55.
Memang ada target pemerintah setiap berapa tahun.
tkdn itu harus naik
TKDN itu harus naik.
Nah, karena menyangkut masalah ketersediaan.
Untuk spare part.
Sebagian tidak ada di Indonesia.
Itu yang kemudian.
Dengan adanya persyaratan subsidi yang mencapai.
Kita harapkan semua dari.
Anggota asosiasi atau sepeda motor listrik.
Akan berlomba-lomba meningkatkan TKD-nya.
Sebagaimana arahan dari Pak Presiden.
Supaya mereka segera meningkatkan TKDN.
Supaya bisa mendapatkan subsidi.
Seperti yang sekarang diberikan oleh pemerintah.
Baik, salah satu syarat untuk mendapatkan
Insentif dari pemerintah ini adalah.
Terima kasih Pak Budi.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.